Ke sorotan berikutnya, polisi telah usai melakukan proses olah TKP.
Di lokasi kecelakaan yang menewaskan 11 orang di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Petugas melakukan 3D laser scanner di 13 titik lokasi kecelakaan bus.
Proses pemindaian laser dimulai dari titik awal mobil kehilangan kendali.
Hingga lokasi bus terbalik dan menabrak tiang listrik.
Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan menyebut tidak ditemukan jejak pengereman di lokasi kecelakaan.
Namun, polisi masih mendalami penyebab pasti kecelakaan yang menewaskan 11 orang di Ciater, Subang.
Sampai titik terakhir di depan sana menabrak tiang listrik, ini tidak ada jejak rem sama sekali.
Artinya ini perlu kita selidiki.
Ya, kenapa tidak ada jejak rem, apakah remnya tidak berfungsi.